Sampah impor tidak hanya ditemukan di dalam areal TPA Burangkeng,
Namun juga di beberapa titik di Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Sampah sisa produk konsumsi dan rumah tangga mendominasi.
Sebagian besar dari negara maju seperti Australia, Kanada, dan Amerika Serikat.
Sejumlah warga bersaksi sampah ini datang diangkut truk-truk sewaan dari sebuah perusahaan kertas.
Sampah impor memiliki cerita berbeda di sini.
Di Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Di antara tumpukan sampah warga Kabupaten Bekasi yang dibuang ke TPA Burangkeng,
Tampak sampah impor.
Sampah impor mendapat perhatian khusus dari pemulung.
Bagi para pemulung, sampah impor adalah rejeki.
Abdul Majid mengaku sejak beralih profesi menjadi pemulung di TPA Burangkeng 3 tahun lalu,
Ia menyasar sampah impor.
Pernah dapet yang aneh-aneh nggak, yang unik-unik nih dari luar negeri?
Ya paling dolar.
Selain dolar, apa aja yang pernah dapat?
Dari Turki, Vietnam, Brazil, sama Amerika.
Pernah saat 1 juta uang Turki.
Sekilas sampah impor memang tampak memiliki potensi ekonomi yang menjanjikan.
Namun jika kita pikirkan ulang,
Kesimpulan sederhana yang bisa kita dapatkan di TPA Burangkeng ini adalah
Indonesia resmi menjadi tempat sampah negara-negara maju.
Bagaimanapun cara sampah-sampah asing ini masuk ke Indonesia dan
Untuk apa pun tujuannya jelas tidak bisa dibiarkan.
Apalagi sampah-sampah asing ini sekarang telah berakhir di tempat pembuangan sampah akhir di Indonesia.
Sebuah ironi memang.
Di saat sampah dalam negeri masih menanti solusi dan kebijakan terbaik.
Indonesia justru digempur sampah asing dan sebagian justru berakhir di lokasi pembuangan sampah.
Pengelola TPA Burangkeng mengaku kesulitan mengendalikan sampah asing yang masuk TPA.
Terlebih, akses keluar masuk TPA kini menjadi jalur.
Alternatif kendaraan warga.
Ya, untuk TPA Burangkeng Kabupaten Bekasi ini.
Untuk kata penuh ya udah penuh.
Karena dari Kementerian PUPR juga atas kajiannya pada tahun 2014 itu sudah dinyatakan overload gitu.
Tidak hanya di dalam TPA Burangkeng,
Sampah asing juga tersebar di beberapa titik di sekitar TPA.
Tepat di depan pintu masuk TPA Burangkeng.
Sampah-sampah impor teronggok berdampingan dengan lahan pertanian.
Sampah sisa produk konsumsi dan rumah tangga mendominasi sebagian besar dari negara maju.
Seperti Australia, Kanada, dan Amerika Serikat.
Bagong Suyoto menjadi saksi derasnya sampah impor yang masuk ke sekitar TPA Burangkeng dalam 3 tahun terakhir.
Ketua Asosiasi Pelapak dan Pemulung Indonesia ini menyesalkan perbuatan negara maju.
Yang membuang sampahnya ke negara-negara ASEAN seperti Malaysia, Vietnam, dan Indonesia.
Menurut kesaksian Bagong,
Sampah-sampah ini diangkut truk-truk sewaan dari sebuah perusahaan kertas di Kabupaten Bekasi.
Bagong menambahkan, sepanjang 2018 saja,
Volume sampah impor yang dibuang di sekitar TPA Burangkeng.
Bisa mencapai belasan hingga puluhan truk setiap hari.
Kabupaten Bekasi aja mungkin ada lebih dari 30 titik loh.
Di sekitar sini aja, sekitar ini.
Di sekitar sini dah, itu sudah puluhan.
Sekitar TPA Burangkeng udah puluhan.

Itu banyak gudang-gudang besar yang menampung limbah itu. Gitu.
Nah, yang nggak bisa dipilah ini yang baru dibuang nih, dikasih ke masyarakat itu.
Beberapa dokumentasi warga menguatkan pernyataan Bagong.
Sejumlah truk menurunkan sampah asing ke beberapa titik di sekitar Kabupaten Bekasi.
Sebagian terhampar di tanah lapang, bahkan sengaja dibuatkan lubang.
Agar kelak mudah ditimbun jika tidak ada lagi sampah yang bernilai.
Pertengahan 2019, arus pembuangan sampah impor sedikit surut.
Setelah ramai pemberitaan mengenai sampah impor di Jawa Timur.
Truk-truk ini hanya sesekali membuang sampah impor saat malam sudah sangat larut.
Suatu malam saya dan tim mencoba menelusuri truk-truk pembuang sampah di wilayah Kabupaten Bekasi.
Kami didampingi seorang pengemudi truk sampah impor.
Kami menunggu truk-truk ini keluar dari sebuah perusahaan kertas.
Lalu mengikutinya hingga ke pelosok kampung.
Kami beberapa kali berpapasan dengan truk lain.
Baik yang sudah kosong ataupun yang masih membawa muatan menuju lokasi pembuangan.
Pengemudi truk yang mengantarkan kami membenarkan.
Truk-truk tersebut mengangkut sampah impor dari sebuah perusahaan kertas untuk dibuang.
Bahkan dijual ke warga pemilah sampah.
Sang pengemudi truk juga menunjukkan beberapa salinan surat jalan.
Setiap truknya mengangkut sampah keluar perusahaan.
Dari laman peta Google, lokasi yang ditunjuk sang pengemudi juga menunjukkan.
Tumpukan-tumpukan serupa dengan yang pernah tim temui di Jawa Timur dan Karawang.
Tumpukan ini diduga kuat merupakan bahan baku industri kertas impor.
Yang telah terkontaminasi sampah dari berbagai negara.
Untuk mengkonfirmasi pernyataan pengemudi truk tersebut.
Saya mencoba mendatangi kantor pusat perusahaan kertas PT.
namun permohonan meliput
saya tidak menerima pertanyaan tersebut
Namun permohonan meliput.
Dan wawancara yang saya ajukan tidak mendapat tanggapan.
Meski juga sudah dicoba konfirmasi beberapa kali melalui sambungan telepon.
Menanggapi hal ini, Dirjen Pengelolaan Sampah dan Limbah B3,
Menyatakan bahwa negara tegas melarang impor sampah.
Dan tidak memperbolehkan sampah impor dibuang di TPA.
Impor bahan baku industri kertas diakui banyak tercampur dengan sampah.
Kasus serupa juga ditemukan di Jawa Timur.
Persoalan ini dianggap dilematis.
Namun harus diselesaikan.
Modus operandinya adalah ada perusahaan-perusahaan.
Yang kemudian setelah dipilah.
Dan kemudian sampahnya dikeluarkan.
Dan itu dianggap sebagai CSR untuk masyarakat.
Karena memang masih bernilai sampahnya, plastiknya banyak.
Kemudian bekas minuman kaleng dan sebagainya.
Itu lumayan harganya.
Nah, yang jadi persoalan adalah
Sampah-sampah itu impor.
Dan tampaknya penyelesaian persoalan ini memang dari hulu ke hilir.
Apa pun jalan keluar itu.
Pemerintah perlu bersikap tegas terhadap pelanggar peraturan.
Negara harus benar-benar menjamin bahwa Indonesia bukan tempat sampah.
Untuk negara mana pun dan sampai kapan pun.